Pembahasan oversupply listrik ini bukanlah hal baru yang terjadi di publik.
Masalah ini harus dicari solusinya agar ke depannya tidak semakin membebani APBN.
Ada masukan yang diutarakan oleh Ketua Banggar DPR RI bahwa meningkatkan tingkat konsumsi.
Dengan cara menghapuskan daya 450 volt ampere dan semuanya ini dinaikkan ke 900 volt ampere.
Pertanyaannya, apakah ini solusi yang tepat?
Akan kita bahas bersama dengan pengamat kebijakan publik Agus Pambagio.
Selamat malam, Pak Agus.
Pak Agus, ini sebenarnya adalah isu yang sudah dibantah bersama-sama ya.
Baik dari pemerintah, kemudian dari PLN itu sendiri dan juga DPR.
Namun hari ini Ketua Banggar DPR RI Said Abdullah mengeluarkan rilis terbaru.
Bahwa menyebut bahwa usulan tersebut keluar dalam pembicaraan agenda peralihan energi.
Untuk menyehatkan APBN.
Apakah solusi ini tepat untuk menyehatkan APBN?
Untuk tidak membebani APBN dengan oversupply ataupun salah sasaran?
Iya begini, kan pemerintah beberapa tahun yang lalu mempunyai program 35.000 megawatt.
Nah, kemudian dibangunlah, dikontrak dan harus dibangun karena sudah tanda tangan.
Dan itu yang sekarang berjalan.
Kemudian itu kan.
Dengan perhitungannya 7% growth-nya.
Tapi ternyata kita kan hanya sekitar 5% atau bahkan kurang ketika pandemi.
Lalu dihantam oleh pandemi, kemudian juga investor yang masuk ke Indonesia itu.
Kebanyakan investor bukan manufacturing tapi industri kreatif yang tidak memerlukan listrik.
Nah, jadilah listrik yang sudah dibangun mendekati 35.000 megawatt itu tidak ada yang pakai.
Harusnya memang ketika pandemi.
Itu langsung harus direvisi begitulah ya.
Karena kita sudah tahu kan beberapa tokoh masyarakat atau ekonom sudah mengatakan itu.
Mengingatkan bahwa 35.000 megawatt itu kebanyakan.
Tetapi sepertinya tidak ada action dari pemerintah.
Nah, untuk itulah muncullah oversupply.
Nah, oversupply ini sekarang sudah akhir tahun ini akan mendekati 7,4 gigabyte.
Itu 1 gigawatt saja.
Akan jadi beban PLN sekitar 3 triliun.
Jadi kalau sekitar 7,4 itu bisa 22 triliun lebih per tahun bebannya untuk PLN.
Nah, inilah yang lalu mungkin dikumandangkan bahwa akan ada 450.000 dihapuskan ke 900.
Di negara-negara yang maju, listrik itu tidak digolongkan seperti di Indonesia.
Nggak ada golongan-golongan 900, 450, itu tidak ada.
Sehingga sesuai yang dibayar sesuai dengan yang digunakan.
Tetapi dia di loss saja, mau pakai 1000 watt setiap hari boleh.
Mau pakai 100 atau 10 watt tiap hari juga boleh.
Nah, di kita ada persoalan pentarifan itu.
Tetapi pendapatannya sangat minim.
Karena itu harganya paling rendah.
Makanya mungkin kepala ketua Banggar itu mengatakan, oh itu dinaikkan saja.
Tetapi tadi struktur tarif kita beda-beda golongannya.
seharusnya tidak usah dinaikkan golongannya dibeda beda kan

Nah, kemudian kan ada lagi untuk membebas.

dari pokoknya anak anak drumpok f metal seseorang sudah memutar
repress nya belum ada lalu
Dan sebagainya. Tapi itu tidak akan.
Mengejar jumlah yang besar.
Menurut saya sih harusnya.
Bisa diantar pulaukan karena kan.
Yang oversupply itu Jawa, Sumatera,
Sulawesi, yang lainnya masih banyak yang kurang.
Cuma pembangunan infrastrukturnya.
Laut dan sebagainya.
Sekali lagi ini harus butuh perencanaan.
Yang matang. Seharusnya.
Dievaluasi sendiri saat terus.
Menerus. Nah, sekarang sudah kejadian.
Begini, mari kita pikirkan bersama.
Untuk mengurangi beban.
Oversupply ini. Yang paling besar adalah
Elektrifikasi ke seluruh Indonesia.
Tetapi ada interkoneksi.
Yang harus dibangun yang biayanya cukup.
Mahal. Dulu zaman.
Menteri. Itu artinya.
Ampere ini bukan solusi yang
Tepat untuk dilakukan ya Pak.
Sistem tarif kita masih banyak.
Golongannya. Itu akan menyulitkan.
Juga dan juga nanti bebannya bisa.
Tinggi kepada masyarakat.
Dihapuskan artinya dia harus ke 900.
Kalau ke 900 masih dapat.
Subsidi atau enggak. Itu yang
Juga harus dihitung.
Dengan matang. Jadi itu.
Menurut saya celotehan.
Itu hanya ya celotehan saja.
Memancing isu dan sebagainya.
Mencoba mencari jalan keluar.
Sebelum saya bertanya.
Lebih jauh mengenai.
Alternatif solusi yang bisa dilakukan.
Oleh pemerintah mungkin.
Dengan renegosiasi ataupun elektrifikasi.
Yang tadi juga sudah disampaikan oleh.
Pak Agus. Saya juga mau bertanya.
Sebelum ke situ saya mau bertanya mengenai.
Subsidi, Pak.
Yang menyatakan dari Ketua Banggar.
Volt ampere ini tidak tepat.
Sasaran. Apakah sebenarnya seperti itu?
Sama dengan masalah.
Di salah sasaran BBM.
Ya sama saja.
Itu kasus lama menjadi persoalan.
Persoalan ini kenapa
Terus menerus seperti di BBM.
Karena apa? Karena tidak ada.
Tindakan hukum dari pemerintah.
Harusnya kalau orang melanggar.
Apa namanya harus dihukum. Ini tidak ada.
Lalu yang disalahkan adalah.
Masyarakat lagi misalnya dengan
Menaikkan tarif listrik, menaikkan.
Sama dengan BBM, listrik juga banyak dicuri.
Orang 450 tetapi bisa memproduksi macam-macam.
Tentu dia bisa pasang dua fase.
Atau bahkan mencuri karena.
Lossesnya PLN masih cukup tinggi.

Artinya ada hilang di jalan karena transmisinya.
Tidak baik, atau ada yang
Dicolong, digantol gitu ya.
Nah, dari data-data lama saya itu yang mengantol pun.
Kadang-kadang bukan orang miskin kok.
Yang mengantong, yang banyak uang.
Yang rumah mewah di kawasan mewah.
Dia juga mencuri listrik.
Tetapi itu sekali lagi karena tidak ada.
Penindakan hukum yang tegas, yang jelas.
Ya jadinya seperti sekarang.
Jadi itu artinya untuk
Mengatasi masalah salah sasaran ini.
Juga bukan menghapuskan 400.
Hanya sekedar pemuktahiran data.
Bukan itu berarti solusinya ya Pak ya?
Enggak, itu salah satu kecil saja.
Karena pendapatan PLN.
Dari penggunaan listrik yang 400.

Sementara bebannya kan besar.
Memang pengguna terbesar itu.
Dari masalah oversupply? Karena ini kan.
Masalah yang cukup jangka panjang.

Harus sudah selesai.
Listrik ini akan.
Siapa yang pakai. Sedangkan
Tidak bisa dihentikan, dipakai atau tidak.
Dipakai, pemerintah harus bayar gitu kan.
Sebenarnya yang bisa dilakukan oleh pemerintah?
Yang bisa dikaji oleh pemerintah yang
Tidak membebani masyarakat karena tadi kan Pak Agus.
Juga menyatakan bahwa jika penghapusan 400.

Akan membebani gitu, Pak.
Karena sudah oversupply dan.
Pembangunan pembangkit yang dengan
Batu bara ya, 35.000.
Megawatt itu terus.
Berlangsung karena sudah kontrak.
Nah, itu kalau itu semua.
Akan menghambat sebetulnya.
Pengembangan dari energi baru.
Yang sekarang RUU-nya sedang dibahas.
Di DPR. Nah, karena sudah
Ebt itu yang digadang-gadang akan menjadi.
Energi masa depan menjadi.
Sulit berkembang kecuali mereka.
Off grid, artinya tidak masuk ke.
Jaringan PLN. Karena jaringan
PLN sendiri sudah penuh.
Kalau ditambah lagi dengan
Jaringan-jaringan swasta lain.
Jualnya kapan? Karena off.
Takernya atau pembeli utamanya listrik.
Itu hanya PLN.
Makanya sekarang ini sedang.
Dibahas juga bagaimana.
Yang sampai 2000.
Kan harus sudah.
Beban kepada batubara.
Sudah berkurang, tapi kan semua.
Pembangkit 35.000 itu.
Pakai batu bara. Nah, ini.
Yang menjadi kesulitan.
Juga karena sampai hari ini.
Saya belum melihat.
Apa rencana pemerintah?
Salah satunya yang paling mudah.
Adalah elektrifikasi. Cuma.
Infrastrukturnya kan belum lengkap.
Tahap pertama kan ada.
Listrik pakai tenaga surya yang dibagi.
Ke seluruh daerah yang belum.
Teraliri listrik, 2.500.
Usianya mungkin mulai 2017.
Itu usianya 3 tahun. Nah,
Sekarang sudah 3 tahun nih, sudah pada.
Mati mereka di sana, listriknya.
Sudah gelap lagi. Dulu.
Perhitungannya ketika 3 tahun baterainya.
Habis, listrik yang diproduksi oleh
Pembangkit sudah masuk. Ternyata.
Belum, saya belum.
Menginvestigasi kenapa itu belum.
Ini juga kita harus cari sebabnya.
Apa selain memang tadi.
Kontrak 35.000, kemudian.
Yang masuk bukan industri manufacturing.
Itu perlu investigasi lagi.
Dinyatakan bahwa sebenarnya salah satu.
Solusi yang bisa dilakukan adalah.
Elektrifikasi. Namun pembangunan
Infrastrukturnya seperti apa. Jika
Elektrifikasi ini kan artinya ada.
Initial cost lagi yang harus dikeluarkan pemerintah.
Apakah itu justru akan
Justru akan lebih membebani.
Sebenarnya, Pak Agus?
Ya pasti, makanya kan harus.
Direview dengan jelas lagi.
Ini Menteri BUMN.
Menteri ESDM, dan Menteri.
Keuangan harus duduk.
Mikirkan bagaimana cara penyelesaiannya.
Karena kalau tidak, beban.
PLN yang 22 triliun.
Tiap tahun itu pun pasti.
Akan bertambah lagi, itu menjadi.
Sangat berat, ya kan?
Nah, ini bagaimana menyelesaikan? Duduklah.
Jangan penyelesaiannya adalah.
Naikkan tarif, bukan itu. Tapi
Coba dicari, ya kalau harus investasi.
Lagi pemerintah untuk membangun.
Infrastruktur listrik kan mau tidak mau.
Seluruh Indonesia harus teralih listrik.
Kalau tidak kan banyak daerah.
Yang tidak teraliri anak-anak kita.
Sekarang di sana gelap, kalau nanti mereka.
Jadi teroris, jangan salahkan.
Mereka gitu, karena mereka melihat.
Saudara-saudaranya hidup mewah, kok dia tidak.
Ini kan kebutuhan dasar. Jadi.
Menurut saya selain membangun jalan.
Tol, pembangunan infrastruktur.
Untuk transmisi listrik.
Itu harus diutamakan.
Saya belum melihat presiden.
Melakukan groundbreaking untuk.
Tadi jaringan transmisi.
Belum lihat atau mungkin saya yang jarang nonton.
TV juga. Tapi intinya itu.
Harus, karena di situlah.
Yang Indonesia yang terluar.
Terdalam, terpencil itu bisa.
Menikmati listrik. Kalau tidak, Karena jangan lagi-lagi.
Kemudian masyarakat yang dibebani.
Dengan kenaikan tarif ataupun.
Makanya duduklah sama-sama.
Berpikirlah di sisa periode.
Administrasi 2 tahun ini untuk bisa.
Menyelesaikan, jangan pusing.
Sibuk ngurus politik saja.
Pak Agus, sebelumnya.
Wakil Ketua Banggar.
DPR RI ini juga sempat menyebutkan.
Sebenarnya jika dinaikkan dari 400.
Beban biaya itu kan.
Dikembalikan kepada masyarakat menurutnya.
Bahwa nanti beban biayanya.
Berapa kan tergantung pemakaiannya itu.
Yang memanage mestinya.
Dengan hal tersebut sebenarnya?
Karena menurut Wakil Ketua Banggar.
Tidak akan memberikan.
Kenaikan biaya yang begitu signifikan.
Ditentukan oleh masyarakat sendiri.
Bisa begitu ketika tadi.
Saya katakan bahwa listrik di loss.
Seperti beberapa negara.
Tarifnya satu tarif.
Tergantung dari berapa besar.
Dia pakai. Ya kan?
Itu perlu waktu untuk ke sana.
Tapi sekarang sudah tentu.
Kalau dinaikkan itu tentu.
Akan lebih mahal. Nah, kita ambil.
Contoh yang soal kompor.
Induksi ini atau kompor listrik.
Itu kan tarifnya tetap.
Kita karena kompor itu harus minimum.
Watt gitu listriknya.
Artinya, tapi kalau 450.
Artinya apa? Peningkatan.
Kemudian tarifnya yang
Dikenakan untuk kompor itu.
Per KWH-nya di 400.
Jadi murah. Caranya.
Apa namanya salurannya.
Berbeda dengan saluran yang ke rumah.
Ini khusus untuk kompor listrik, di situ.
Ada QR-nya dan sebagainya.
Yang bisa dipantau. Itu bisa, tetapi.
Itu agak rumit gitu ya.
Apa namanya, sekarang sedang.
Dan perawatannya di Solo dan.
Di Denpasar. Kita lihat.
Evaluasi nanti bulan Oktober.
Seperti apa karena tahun.
Depan akan ada 5 juta.
Anggaran dari pemerintah.
Sekitar 9 triliun karena satu set.
Kompor dan peralatan masaknya itu.
Nah, itu bagaimana nanti ke depannya?
Sekali lagi ini perlu.
Pemahaman, perlu sosialisasi.
Perlu duduk bersama.
Antara Kementerian ESDM, Kementerian.
BUMN dan Kementerian.
Keuangan. Harus benar-benar.
Dikalkulasi dengan seksama.
Seperti itu ya Pak ya. Selain itu
Sebenarnya langkah dalam
Jangka waktu yang.
Pendek ini, apalagi yang bisa
Dilakukan karena di 2020.
Kelebihannya tadi 7,5.
Puluhan triliun. Apakah
Renegosiasi mungkin ataupun.
Negara ini mencari.
Memakai listrik banyak.
Pak? Atau ada alternatif lain?
Tentu bisa.
Renegosiasi dengan pemilik.
Yang swasta-swasta itu.
Pertanyaannya, maukah mereka?
Lalu siapa yang harus
Menanggung beban bunga.
Sementara pabriknya harus selesai misalnya.
Bulan depan lalu harus tahun depan.
Siapa yang akan nanggung bunga?
Itu kan harus dibahas.
Kemudian juga tadi.
Untuk elektrifikasi tentu harus.
Kemudian juga banyak hal.
Yang bijak, tetapi perlu waktu.
Perlu penanganan yang serius.
Libatkan tiga kementerian.
Tadi, lalu bikin.
Perencanaan yang baik.
Bisa dilakukan. Dan yang satu lagi adalah.
Industri kreatif. Persoalannya.
Di dunia ini.
Sekarang semua industri sudah tidak membuat.
Manufacturing yang besar besar.
Begitu. Kita katanya.
Sedang membangun smelter di.
Banyak smelter di Sulawesi.
Ya, coba bagaimana, apakah
Sulawesi listriknya over.
Atau kurang. Kalau orang kurang.
Segera diarahkan ke sana.
Karena Pulau Sulawesi.
Akan menjadi sumber pertambangan.
Tinggi karena di situ mineralnya.
Banyak. Nah, semua ini yang
Harus dibahas, ya kan, kembali.
Kementerian ESDM, Kementerian BUMN.
Dan Kementerian Keuangan.
Karena kalau tidak ya.
Kita bangun di mana?
Yang datang ada di mana.
Ya kan repot. Jadi semua.
Harus jelas, semua harus terang.
Dan terbuka bahwa.
Ini daerah yang kelebihan.
Daerah yang kurang dan seterusnya. Begitulah.
Baik, pemerintah dan juga
Pihak-pihak terkait harus segera duduk bersama.
Agar masalah ini dapat.
Ditemukan solusinya seperti itu ya.
Pak Agus Pambagio, terima kasih telah bergabung.
Dengan kami di CNN Indonesia News.